Lo mau balik ke Jakarta, gue gak peduli.
Ingat, jangan ganggu nyokap gue juga.
Aduh, Rizky, tadi kan Mama udah bilang sama kamu, ngomongnya jangan galak-galak.
Siapa tahu aja Naomi punya maksud baik, ya kan?
Ma, aku tuh gak mungkin tiba-tiba bersikap kayak gitu kalau tanpa alasan.
Mama kan tahu sendiri dulu aku sama Naomi itu gimana.
Mel sampai chat aku kayak begitu.
Apa Mel benar-benar mau berubah ya?
Putri usus goreng, kamu kenapa diem aja sih?
Kamu ngambek ya sama pacar kamu yang tampan ini?
Ya aku gak suka kamu main narik-narik aku kayak gitu.
Aku tuh harus buru-buru ke Delika.
Oh, dia ngambek.
Cemberut atau gemes kalau dia ngambek senyum.
Ya lagian kamu lama banget sih.
Aku tuh sengaja udah bangun pagi nunggu kamu di depan gang supaya apa?
Tapi kamunya lama banget.
Ya udah aku kesel.
Pokoknya sekarang kamu harus ikut aku.
Loh, emang kita mau ke mana? Ke Delika kan?
Kan aku harus kerja.
Pokoknya udah deh ya, kamu gak usah banyak ngomong.
Ya mau ke mana? Aku gak bisa.
Aku bener-bener harus kerja.
Yaudah kalau kamu gak mau nganterin aku turun aja di sini.
Pak, berhenti di sini aja, Pak.
Hah? Di sini?
Jalan, Pak. Jangan berhenti, Pak.
Kan? Kamu tuh beneran deh, aku tuh gak mau sampai telat.
Nanti aku bisa dimarahin sama Pak Billy, terus bisa dipecat lagi sama Pak Billy.
Udah, kamu tenang aja, gak bakalan telat kok.
Lagian, aku akan ajak kamu ke suatu tempat yang bikin kamu happy.
Percaya deh sama aku.
Mau nunjukin apa sih?
Ada dong Putri usus goreng.
Kalau aku kasih tahu namanya bukan surprise.
Percaya sama aku, kamu bakalan senang.
Ikutin aja deh.
Aku udah siapin ini dari jauh-jauh hari.
dari sebelum aku ke sini
Insiden aku terpeleset dan jatuh dari jembatan.
Aduh, kamu tuh gak perlu ngasih surprise apa-apa ke aku.
Dengan kamu sekarang nganterin aku ke Delika Resto untuk aku kerja, aku udah seneng banget.
Ish, apaan sih?
Udah deh, percaya sama gue.
Yang ini akan jauh bikin lo lebih happy.
Mentang-mentang sekarang kita udah pacaran.
Kamu jadi seenak yang ngatur-ngatur aku.
Tapi gue seneng lo bilang kalau kita udah pacaran.
kamu mau ngapain
kamu mau ngapain
kamu mau ngapain
Sekarang lo duduk tenang ya. Lo ikutin gue.
Sebenarnya pangeran mau bawa gue ke mana ya?
Nih, minum jusnya dulu yuk.
Ini sama.
Kode negaranya sama yang kemarin.
Ini kayaknya Naomi deh telepon mama lagi.
Sini mah, biar aku yang jawab.
Tapi kamu jangan galak-galak sama dia ya.
Lo mau balik ke Jakarta, gue gak peduli.
Yang penting gue gak diganggu lagi sama lo.
Ingat, jangan ganggu nyokap gue juga.
Aduh, Rizky, tadi kan Mama udah bilang sama kamu.
Ngomongnya jangan galak-galak.
Siapa tahu aja Naomi punya maksud baik.
Mah, aku tuh gak mungkin tiba-tiba bersikap kayak gitu kalau tanpa alasan.
Mama kan tahu sendiri dulu aku sama Naomi itu gimana.
Aku berangkat dulu ya, Ma.
Sumpah demi apa?
Ternyata orang yang lu usir pakai satpam kampus itu bokapnya Citra.
Sumpah ya, semalam itu gue shock banget tau gak sih, Ji?
Saking shocknya nih ya, gue sampai kabur liat bokapnya si Citra.
Asli sih, momen semalam tuh momen yang gak bakal gue lupain seumur hidup gue.
Asli ya, Tak, menurut gue nih ya, lu udah kelar.
Kalau gua jadi lu, gua langsung sungkem-sungkem tuh ngeliat bokapnya Citra.
Lu ada-ada aja sih. Gue ngebayangin muka lu semalam aja nih udah kocak banget nih.
Udah kebayang sama gue caurnya kayak apa.
Pakai nyumpahin gak dapet restu lagi. Sahabat apaan lu?
Lagian kocak banget sih lu. Nih ya, gue bingung.
Gua harus ikut sedih? Apa gua harus seneng denger cerita lu ini?
Udah ada aja kelakuan lo sih.
Iya, ketawa aja terus. Lama-lama gue turun juga nih lampu merah nih.
Tuh, kan dikit-dikit baper, dikit-dikit marah.
Ya udah maaf deh, makanya lu besok-besok jangan konyol.
Kelakuan lo. Pesan dari gua, next kalau ketemu orang tua, ya, denger nih.
Ketemu orang tua siapa pun itu, kita tuh harus tetap respect, jaga sopan santun.
Tak, udah seharusnya dan udah tugas gua.
Masalah yang gak penting, kita setel musik aja yang kenceng.
Duh, gue jadi ikut kepikiran, tak. Kalau menurut gue sih abis ini, kalau nggak dapet restu itu udah pasti.
Yang kedua nih, kayaknya sih Citra bakal dijodohin sama orang lain.
Sembarangan aja, gak mungkin lah Citra kayak gitu. Panik.
Akila. Pasti kamu ditinggal mama kamu lagi di sini ya?
Aduh, udah makan belum?
Ya udah kalau gitu Pak Regar beliin mie instan aja, oke?
Tunggu Pak Regar, aku nggak mau mie instan, nggak nyambung soalnya.
Gak nyambung. Ah, Pak Regar tahu maksudnya nggak nyambung, nggak nyaman di lambung kan?
Pak Regar tahu aja ih.
Ya super bubur aja, Pak.
Betul sekali, karena super bubur mudah sekali dibikinnya. Cuma 2 menit. Wait a minute.
Kamu ngapain ngajak aku ke sini?
Soalnya aku harus kerja. Kemarin aku ditegur sama Pak Billy gara-gara telat.
Nanti kalau aku ditegur lagi, ditegur lagi, ditegur terus dipecat gimana?